Surat dari Mang Kemet.
Ece teh nggak marah?
Caca gak marah.
Ya udah tuh, Cek, kita pergi dulu ya.
Kayak mak dulu.
Gak bisa ngomong waktu dilamar Abah.
Tapi diputusin, Mbak.
Si Kemet.
Iya, kejar pakai golok.
Nginjak batu tajam, Mak.
kemarin lagi saya gebukin
Nafas kamu ke hidung saya semua.
Sekarang Ogut pengen lihat.
Cara lu dapetin si Eros.
Suratnya pasti sekarang udah di tangan Eros.
Kalau ampe lu dapetin si Eros.
Dari tangan si bos Ajat.
Daripada kamu angkat topi.
Mendingan kamu angkat batu.
Daripada cari anak-anak.
Mending cari batu akik.
Tapi ini mah tulisannya jelek.
Kamu aja yang baca.
Teruntuk ER seorang.
Teruntuk ER seorang.
Kirain teh ngajarin.
Saya tuh lagi baca.
Teruntuk ER seorang.
Saya nggak kenal.
Lihat aja pengirimnya.
Dari orang yang selalu merindukanmu.
Kata Pak Guru.
Gak baik baca surat orang.
Surat ini buat Eros.
Jawab pisan atuh, Yan.
Kemet dipanggil Kemi.
Ini teh sebenarnya Peter siapa?
Pak Guru yang pinter mah.
Kita nggak bakal diceritain tentang Mesir.
Gara-gara kamu sih, Dot.
suratnya terjadi ini ya
Jadi hilang.
Tapi kan saya udah minta maaf.
Tapi saya belum maafin.
Kamu medhi, Ceng.
Maafin aja nggak mau ngasih.
Kamu yang medit.
Ada Pak Kemet.
Suratnya, Ceng.
Iya, gimana suratnya?
Gak sengaja Pak Kemet.
Kan tadi saya udah bilang suratnya nggak sengaja hilang.
Kecewa sama kalian.
Iya, salah anak-anak.
Kalian sih surat pakai dihilangin.
Biar kita nggak lupa.
Kalian tidak bisa jadi murid ustadz besar.
Kita sekarang ke rumah Ceros yuk.
Kan suratnya udah hilang.
Kita teh bikin surat palsu.
Kayak yang lancar nulis aja kamu, Ceng.
Kita bukan buat ngirimin surat.
Tapi kita teh pengen minta maaf.
Biar Mang Kemet gak marah sama kita.
Apaan lagi sih, Met?
Cup, kamu tidak dengar apa kata anak-anak?
Siapa tahu saya bisa ketemu sama Eros.
Med, kita nih baru aja dikejar bokapnya si Sopi.
Lu gak takut apa?
Ntar kita dikejar bokapnya si Eros juga.
Cop, kalau kamu tidak mau terlibat masalah.
Kamu jangan punya keinginan.
gue tunggu di pos aja ya
Penakut.
mau jual ya
Salamnya teh bukan buat kamu.
Kamu mah orangnya emosian.
Tadi teh kita kan disuruh nganterin surat buat Cak Eros.
Suratnya teh hilang.
Surat dari Pak Ustadz Besar Alkemet.
Surat dari Mang Kemet.
Ece teh nggak marah?
Ya udah tuh, Cek, kita pergi dulu ya.
Gara-gara apa sih?
Abah bawa-bawa golok segala.
Pegang-pegang golok terus.
Jadi Akemet ketakutan.
Iya, si Abah.
Gara-gara si Abah.
Ngejar-ngejar pakai golok segala.
Siapa yang gak takut?
Kan si emak yang nyuruh Abang.
Ngejar-ngejar bawa golok.
Tadi kan karena si Kemet.
Maksudnya emak teh sebelumnya.